Jadi di kawasan Puncak membawa dampak terhadap pariwisata terutama di Taman Safari.
Jumlah pengunjung menurun hingga 60%.
Penurunan pengunjung disebabkan banyaknya warga yang cemas akan longsor susulan di kawasan puncak.
Di hari biasa, pengunjung di kawasan Taman Safari biasanya berkisar 2.000 hingga 3.000 pengunjung per hari.
Namun, sejak peristiwa longsor, pengunjung yang datang tak sampai 1.000 orang per hari.
Agar pengunjung tak semakin menurun, Taman Safari gencar melakukan promosi lewat media sosial.
Untuk langsung saja menuju lokasi area parkir atas ataupun area parkir B. Di lokasi stasiun.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Arman, hampir satu pekan penutupan kawasan Puncak pastinya memberikan dampak.
Terutama tadi ada informasi seputar objek wisata Taman Safari.
Terdampak sekali penurunan dari jumlah wisatawan yang datang karena cemas.
Bisakah Anda menceritakan selain sektor pariwisata,
Apalagi yang terdampak dari penutupan jalur kawasan puncak akibat longsor?
Yuda, musibah tanah longsor yang terjadi di kawasan Puncak beberapa hari yang lalu.
Bukan hanya berdampak pada sektor pariwisata saja.
Sedikit saya mengulas tadi juga saya sempat menyisiri sepanjang Jalan Raya Puncak.
Di sana ada banyak sekali warung-warung makan yang mendadak ditutup oleh Pemkab.
Atau pemerintah Kabupaten Bogor dengan alasan keamanan dan juga bagian.
Ataupun juga tempat lokasi di mana mereka berdagang tersebut merupakan jalur yang rawan akan longsor.
Sehingga para pedagang tadi merasa mereka tidak diberi sosialisasi sehingga mereka kelabakan begitu.
Karena petugas dari Satpol PP Kabupaten Bogor langsung datang dan buru-buru meminta.
Agar supaya mereka membongkar warung makan mereka.
Dan ini artinya atau ini tandanya memang mengganggu sekali roda perekonomian.
Karena seperti biasanya para pedagang ataupun juga warga yang berdagang di kawasan Puncak.
Bisa memperoleh pendapatan oleh karena pengunjung yang datang terutama di waktu weekend.
Ataupun juga libur panjang seperti ini, mereka terpaksa harus kehilangan pekerjaan mereka.

Tepatnya di tempat saat ini berada di Taman Safari Cisarua Bogor.
Kalau misalnya di hari-hari libur besar pengunjung bisa membludak bahkan sampai dengan 50.000 pengunjung.
Di weekend ataupun juga di akhir pekan biasa bisa sampai 5.000 pengunjung.
Tapi sayang sekali karena musibah longsor dan penutupan jalan.
Pengunjung bahkan bisa sampai 1.000 atau kurang dari 1.000.
Nah, seperti apakah nanti dari pihak Taman Safari Cisarua untuk menggait ataupun meningkatkan kembali
Atau mendongkrak kembali.
Angka kunjungan wisatawan domestik ataupun mancanegara di Taman Raya atau Taman Cisarua Safari ini.
Saya sudah berada dengan Pak Jansen Manansang selaku direktur dari Taman Safari.
Pak Yansen, ini sudah beberapa hari ditutup Pak jalan.
Memang beberapa hari yang lalu. Sudah beberapa hari yang lalu. Ya, betul.
Pak, ini apa sih sebenarnya akan dilakukan Taman Safari untuk menggait atau meningkatkan lagi
Minat berkunjung dari wisatawan.
Baik, sebetulnya saya mau kasih tahu dulu bahwa penutup jalan ini sebetulnya kira-kira ada.
Mungkin dari aparat pemerintah itu ada kekeliruan.
Kalau menutup jalan ini, itu di atas puncaknya itu di kerjaan puncak, bukan di bawahnya.
Sehingga kita dari keluar tol, terus ke Ciawi, lalu Gadog, di Alang Cipayung, Cisarua itu kan aman semua.
Sampai Gunung Mas di bawah, itu aman.
Jadi tidak terpengaruh ambisinya.
Tapi dengan adanya penutupan ini sehingga banyak masyarakat atau.
Publik tidak mengerti kapan ditutupnya itu mulakan.
Sehingga mereka puncak tutup, akhirnya semua jalan itu tutup.
Sehingga inilah yang menjadikan satu kesepian daripada JAL ini.
Dan memang kalau biasanya Taman Safari itu, Taman Safari Indonesia yang di Cisarua Bogor ini,
Kalau ada libur itu merupakan barometernya untuk daripada lalu lintas ya.
Kalau penuh pasti jalan ini memang ada macet.
Nah, tapi kalau saya sepi, ya itu.
Ini efeknya Taman Safari kalau kemarin saja kita lihat yang biasanya ribuan, 7.000, 5.000.
Kemarin saja hanya 900 sekian orang.
Nah, ini yang tentunya kita juga satu kerugian.
Tetapi yang masih rugi lagi, para pengunjung yang terus dengan pertelepon masuk, nanyanya.
Lalu kan WA-nya, SMS menanyakan ini bagaimana, bagaimana.
Nah, tidak jelas itu semuanya.
Yang merugikan ini usaha di hotel.
Nah, ini kekeliruan semuanya.
Oke, kalau perusahaan mungkin ada cadangan.
Tetapi kalau masyarakat yang hanya jual buah, jual apa itu buah.
Nah, akan busuk.
Tetapi yang juga restoran-restoran yang sudah siapkan ayamnya, daging yang baku.
Itu kan akan lebih kena, lebih rusak lagi.
Inilah mungkin dari Pemda ini atau daripada cara-cara ini kurang disosialisasikan.
Atau diberitahu yang jelas sekali.
Atau katakan aja, mungkin kalau itu ditutup jalan, jalan ke puncak mungkin apa yang mana.
misalkan cisarwa ini
Cisaruanya Conteng oke.
Taman Safari Conteng oke.
Nah itu kan sudah, kalau cross jangan sampai ke puncak ya.
Kekeliruan ini Pak Jansen, tadi Bapak bilang bahwa Cisarua aman, Gunung Mas juga aman.
Seharusnya direvisi kembali penutupan jalur.
Apakah dari pihak Taman Safari sudah mungkin berkoordinasi dengan pihak kepolisian?
Dengan lalu lintas Polres Bogor supaya mungkin direvisi begitu.
Supaya ini pengunjung bisa langsung masuk begitu ke Taman Safari tanpa harus berbelok.
Atau ada jalur alternatif sehingga membingungkan seperti itu.
Ya, memang ini ada kekeliruan semuanya.
Kita juga tidak sangka begitu terjadinya.
Kami sudah hubungin kepada aparat-aparat terutama yang memang semuanya yang kita terkait punya.
Dari lalu lintas semuanya.
Kami sudah hubungkan.
Dan tapi memang itulah sudah dilakukan, memang kelihatannya tidak tutup.
Tetapi keluarnya masih kelihatannya harus belok ke Ciawi.
Nah, sedangkan di Ciawi itu.
Juga tidak ada petunjuk.
Fungsinya, karena ini juga kita menjadikan mendatangkan juga PAD.
Mendatangkan bukan PAD aja.
Tapi kalau masyarakat banyak, kalau hotel atau rumah makan semuanya.
Tetapi itu mestinya kita diberitahu yang baik.
Dan mungkin di sana ada petugas beritahukan bahwa mau ke mana.
Kalau mau ke Bandung mesti lewat dari Sukabumi semuanya.
Kalau tidak, maka sampai di bawah saja.
Nah, ini kalau ada yang ini kan.
Sehingga kami lalu mengadakan dari marketing.
Kami itu departemen marketing mereka dengan keluar.
Jadi langsung ke tempat jalanan di sana.
Di Gadog ya memberikan petunjuk untuk pengunjung.
Pak Jansen, jikalau memang ini terus-terusan ditutup, Pak.
Pastikan juga Taman Safari akan terus mengalami penurunan pengunjung.
Apa yang akan dilakukan pihak Taman Safari?
Apakah akan dilakukan promosi besar-besaran lewat media lain atau seperti apa?
Ya, saya kira kan kita sudah ini sudah terkenal dan semuanya udah monoton.
Atau semua datangin semuanya.
Saya kira bukan itu aja.
Tetapi sekarang ini.
Yang publik ketutup ini atau salah paham ini.
Karena dengan daripada publikasi.
Pembicaraan daripada atau tulisan katakan itu yang tertutup.
Jadi jalan tertutup.
Nah, ini yang kurang yang pasti ini sebenarnya.
Tapi kalau ditambah-tambahkan lagi enak.
Dan kami terima kasih juga Bapak Kapolres.
Atau daripada aparat yang jajar ke bawah.
Ada mau ngomongin.
Tapi kan kurang jelas semuanya.
Jadi tutup-tutup ini.
Tidak dibataskan sejak dari mana.
Misalkan setelah di Gunung Mas ke atas itu ditutup.
Ke bawah tidak.
Sehingga pasangan daripada signboard itu tidak digadok ya.
Tapi tempat yang mau ditutupnya itu.
Beberapa hari yang lalu katanya pihak Taman Safari sosialisasi lewat sosial media, Pak.
Apakah sudah ada peningkatan atau ada reaksi dari sosial media?
Ada penambahan mungkin?
Kayak hari ini Minggu.
Tapi memang Sabtu ya.
Memang mestinya ada menambah.
Tetapi tidak maksimal menambahnya.
Dan inilah yang kita.
Rasakan.
Kurang sekali untuk daripada aparat yang mengomong.
Karena masih mengomong dan juga masih di media juga masih menerimanya.
Dan televisi juga masih ada kaitan tutup.
Tertutup, masih belum sampai.
Karena belum melihat, belum berturun.
Atau menyaksikan atau mensosialisasikan masyarakat sekitarnya.
Nah, kalau hari ini Pak, ada berapa angka wisatawan yang datang?
Sabtu menjelang Minggu.
Ini ada berapa Pak data yang masuk?
Semua 5.000 semuanya itu paling minimal.
Jadi saya kira jauh sekali.
Pak Jansen, mudah-mudahan kekeliruan ini segera diperhatikan oleh kepolisian, pemerintah setempat.
Agar supaya perubahan jalur atau penutupan jalur ini bisa segera dirubah.
Sehingga warga bisa datang ke Taman Safari, Pak ya.
Terima kasih atas waktunya Pak Jansen.
Ya, memang seperti Pak Jansen bilang tadi, di hari-hari biasa bahkan daya tampung atau daya parkir.
Yang berada di Taman Safari ini untuk mobil-mobil berukuran kecil bisa sampai dengan 5.000 kendaraan.
Dan 200 kendaraan atau 200 unit untuk bus berukuran besar.
Diharapkan sekali lagi agar supaya penutupan ini bisa direvisi.
Karena memang sangat berdampak bukan hanya kepada Taman Safari.
Tapi juga pada warung-warung kecil, warung buah, warung sayur yang berdagangan.
Di sepanjang jalan menjelang ataupun juga mendekati tempat wisata.
Seperti itu, Yuda.
Baik, Arman Helmi, terima kasih untuk informasi Anda melaporkan dari Puncak Bogor, Jawa Barat.